Dana menjadi unsur penting pada kampanye pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Ada sejumlah metode digunakan untuk menggalang dana oleh sejumlah tim pemenangan pasangan calon.
Dan salah satu fenomena yang muncul adalah penggalangan dana dari pendukung.
Masa kampanye pemilihan Gubernur Jawa Barat semakin dinamis.
Satu unsur yang paling penting adalah ketersediaan dana.
Sejumlah pasangan calon sudah melaporkan dana kampanye ke Komisi Pemilihan Umum Jawa Barat.
Yang menarik, dana yang terkumpul di pilkada ini ternyata tak hanya dari partai politik pendukung.
Namun juga dari pendukung setiap pasangan calon yang bersedia menyumbangkan pundi-pundi rupiah.
Fenomena ini muncul ketika Ridwan Kamil bersama sejumlah pendukung berinteraksi langsung.
Dengan makan malam bersama serta bincang santai yang dilakukan beberapa waktu lalu di Kota Bandung.
Tak hanya berjumpa, tapi pendukung tersebut diberikan ruang untuk memberikan dana kepada pasangan RKUU.
Untuk menambah pundi-pundi dana kampanye.
Kita ingin bahwa masyarakat di Jawa Barat ini terlibat memberikan sebuah partisipasi politiknya.
Tidak hanya dalam bentuk apa dia datang ke TPS.
Tapi juga partisipasi politik dalam bentuk dukungan dengan apa yang dimiliki oleh masyarakat.
Itu memberikan bantuan terkait dengan soal pendanaan untuk kampanye.
Strategi politik ini juga dilakukan bagi pasangan nomor urut 3.
Yakni Sudrajat dan Ahmad Syaikhu.
Penggalangan dengan menggunakan sistem aplikasi akan menjadi motor penggerak partisipasi massa pendukung.
Untuk memberi dukungan berupa dana tersebut.
Kita akan mencoba dengan satu aplikasi ya.
Jadi masyarakat yang ingin berkontribusi.
Itu nanti dia bisa berkontribusi berapapun.
Cuma kalau misalnya masuk langsung ke dana kampanye kan.
Jadi terlalu banyak nanti yang harus didata begitu.
Jadi nanti dengan aplikasi ini.
Kita akan coba untuk mengajak masyarakat untuk mendukung pasangan asik ini.
Sementara itu, dua pasangan lain yang ikut serta dalam kontestasi.
Yakni TB Hasanuddin, Anton Harlian,
Tak terbawa arus fenomena penggalangan dana dari eksternal partai.
Masing-masing ketua tim pemenangan mengatakan.
Pendanaan kampanye masih mengandalkan iuran sejumlah partai pengusung.
Yang merupakan kader partai.
Terkait dengan pembiayaan.
Itu dilakukan dengan cara gotong royong.
Pertama, ada dua kader yang saya kira duduk di lembaga pemerintahan.
Yang pertama ada lembaga legislatif, ya, anggota DPR.
DPRD Provinsi, DPRD Kabupaten Kota.
Dan yang kedua ada yang di eksekutif.
Ada yang di bupati. Ya.
Seperti yang diketahui.
Popularitasnya sudah cukup tinggi.
Pendanaan pasti ada, tentu tidak sebesar kandidat lain.
Yang diutamakan sekarang kami dari iuran anggota.
Dari empat partai pendukung.
Lalu dari paslonnya sendiri.
Itu yang kita utamakan.
Sebetulnya, dana kampanye di tahun 2018 ini
Masing-masing tim pemenangan diringankan.
Alokasi anggaran oleh KPU.
Di setiap provinsi di Indonesia.
Termasuk di Jawa Barat.
Kiki Haryadi, Bandung.